Presiden Republik Indonesia Joko Widodo hadir dalam pembukaan Rapat Kerja Nasional keempat PDI Perjuangan.
Di JIExpo Kemayoran Jumat 29 September.
Rapat Kerja Nasional keempat PD Perjuangan mengambil tema kedaulatan pangan untuk kesejahteraan rakyat.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi mengaku telah menitipkan pesan atau berbisik pada Ganjar.
Sebagai bakal calon presiden untuk langsung menjalankan program kedaulatan pangan.
Satu hari setelah ia nanti dilantik kelak.
Menurut Presiden Jokowi, visi misi taktis dari rencana kerja detail harus dimiliki pemimpin Indonesia kelak.
Jokowi meyakini Ganjar akan mampu menyelesaikan masalah Indonesia ke depan. Salam Pancasila.
Dengan menjalankan visi misi taktis tersebut.
Tadi saya bisik-bisik ke beliau.
Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Enggak usah lama-lama.
Perencanaannya disiapkan sekarang.
Begitu dilantik besok langsung masuk ke kerja kedaulatan pangan.
Sehingga swasembada pangan, ketahanan pangan, kedaulatan pangan itu betul-betul kita miliki.